Ibunda, ada apa?
Kamu bukan ibundaku.
Kamu tidak usah berbohong kepadaku.
Ibunda Ratu Subang Larang tidak pernah memakan sirih.
Suaramu tadi.
Aku mendengarnya sendiri.
Itu bukan suara Ibunda Ratu Subang Larang.
Cepat katakan siapa dirimu yang sebenarnya.
Kalau benar kamu adalah
ibu nda ratu semanglarang tidak pernah memakan sirih
Bukti apa lagi?
Aku adalah cucu tertua dari Prabu Niskalawastu.
Jurus yang tidak berguna.
Jurus apa yang digunakan?
Jurus bajing kiringku tidak berdaya sama sekali.
Ini teh orang. Duh, punten.
Sanyi deh. Tuh, bentar.
Jatuh.
Langkah ke sananya.
Ya bentar, Neng.
Ya, bentar. Aduh.
Atuh. Berat-berat teuing.
Angkot aja diambil. Bentar, Neng. Lu jangan diketutin atuh. Sok.
Aku tidak boleh berhenti.
Aku harus menahan rasa sakit ini.
Aku harus menyelamatkan para penduduk.
Siapa yang menahan air ini?
Kian Santang.
Dengar, Kian Santang.
Selamanya kau akan tetap jadi musuhku.
Ya Allah, bendungannya hancur.
Jika terus seperti ini.
Air akan mengenai para penduduk.
Aku harus menggunakan.
Cara lain.
Seperti tidak ada cara lain. Aku harus.
Raka, sepertinya Raka sedang kesulitan. Biarkan.
Syukurlah. Rai, tolong bantu aku.
Rai, lihat perbuatanmu.
Satu-satunya tujuanku adalah untuk melawan Raka Kian Santang.
Maaf, Rai. Aku harus pergi.
Raden! Raden! Raden!
Raden, Bella. Ini tuh bukan cacingnya Raden. Aduh, benar jangan. Ini mah cacingnya Raden. Aduh, berarti Raden nggak jauh dari sini.
Ya Allah, apakah aku akan selamat dari bencana ini?
Aku harus segera membunuh Walang Sungsang sebelum masalah ini terbongkar.
Dan sebelum Siliwangi mengetahui kalau aku masih hidup.
Siapa dirimu yang sebenarnya?
Nimas mencari ibunda, ada apa?
Kamu bukan.
Tidak, kamu tidak usah berbohong kepadaku.
Ibunda Ratu Subang Larang tidak pernah memakan sirih.
Dan suaramu tadi, aku mendengarnya sendiri.
Itu bukan suara Ibunda Ratu Subang Larang.
Cepat katakan siapa.